Masih dari Pulau Sumatera, hingga saat ini ada 61 titik api di Provinsi Riau yang menyebar di 5 kabupaten dan kota.
Akibatnya, kota Pangkalan Kerinci, Kabupaten Pelalawan diselimuti kabut asap pekat dengan jarak pandang 500 meter hingga 1000 meter.
Menyelimuti kota Pangkalan Kerinci, warga tetap melakukan aktivitas di luar rumah tanpa menggunakan masker.
Kota Dumai dan Kabupaten Rokan Hilir menyumbang titik terbanyak akibat kebakaran lahan hutan gambut dan kabut asap di wilayah ini.
Hingga Sabtu ini kabut asap pekat masih menyelimuti kota Pangkalan Kerinci.
Pemerintah daerah belum berencana membagikan masker ke warga.